Jangan sampai cuma menjadi tren sesaat saja.
Karena emang dia cukup ribet juga tuh di pen areanya si Thailand.
Sekolah SDN Ciloma itu nggak seperti ini.
Sejak 2007 sudah ada 479 chick atau anak maleo yang dilepas liarkan di tempat ini.
Kalau nggak ada mah udah gue dikacangin, Bo.